Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut surat yang ditulis tangan oleh Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Sebagai bentuk curahan hati atas perselisihan hasil pemilihan umum.
Ia juga menyebut Megawati pun mengajukan diri sebagai sahabat pengadilan sebagai bentuk tanggung jawab untuk perjuangan demokrasi.
Sampai menambahkan tulisan tangan sebagai ungkapan bagaimana perjuangan dari Raden Ajeng Kartini itu juga tidak akan pernah sia-sia.
Karena emansipasi itu merupakan bagian dari demokrasi.
Sehingga ketika kita menghadapi kegelapan demokrasi akibat abuse of power yang dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Ini disampaikan dengan penuh kesungguhan oleh beliau.
Dalam kesempatan berbeda, masih pada kondisi hari ini, saudara.
Tim hukum Capres Cawapres Ganjar Mahfud memberikan materi kesimpulan ke Mahkamah Konstitusi.
Tim hukum Ganjar Mahfud menilai semua saksi dan ahli yang dihadirkan.
Sudah menjelaskan dugaan pelanggaran pemilu Capres-Cawapres Prabowo Gibran yang dinilai masif.
Tim hukum Ganjar Mahfud pun yakin meminta MK untuk melakukan pemilu ulang.
Didiskualifikasi dari pencalonan Pilpres.